Cus, terus dia nikah deh. Karena uangnya sudah sedia.
Jadi gak lama lagi.
Kalau ketemu dengan orang ini akan dapat uang satu.
Elsa dengan preman itu.
Mudah-mudahan masalahnya dia sudah selesai ya.
Ya udah kalau gitu aku ke dapur dulu ya, mau beres-beres.
Kok bisa barengan?
Iya, Ma, tadi kita habis makan siang bareng-bareng.
Mama udah makan?
I did. Udah makan.
Di kantor gak banyak kerjaan?
ya aku masuk duluan ya
What's wrong with him?
Aku juga gak tahu sih, Ma.
Tapi aku rasa mungkin Mas Al lagi banyak pikiran soal kerjaan deh.
Saya juga tadi ngeliatnya.
Pak Bos kayaknya sikapnya agak beda hari ini gitu, Bu.
Apa yang dipikirin ya?
Aku juga gak tahu sih, Ma.
Nanti aku coba bicara deh sama Mas Al.
Ya, oke. Kamu ganti baju.
canggun dipexcimasi dulu

Melihatmu.
Dari jauh bersama dia.
Walau pasti ku terbakar cemburu.
Andin gak pernah hamil karena Roy.
Dan Andin tuh bener-bener yakin ngomongnya.
Ke mana-mana aku merindu.
Kenapa gue gak berhenti mikir soal ini?
Kamu lagi kenapa sih, Mas?
Sehari ini aku lihat ini aneh banget.
Saya lagi pengen sendiri, tolong tinggalin saya.
Habis kena air panas tadi.
Kamu dengar kata-kata saya nggak?
Saya mau sendiri, tinggalin saya.
Saya bisa sendiri, Andin. Saya bisa sendiri.

sayang ujar sok
Aku
Sekarang aku tinggalin kamu sendiri ya.
Kenapa tadi gue bentak Andin?
Padahal Andin cuma bermaksud baik.
Kamu kenapa sih, Mas?
Ada masalah apa?
Buku-buku aku ke tas yang baru.
Elsa diancam sama preman.
Barusan saya ketemu laki-laki.
Yang waktu itu mencoba menghadang saya, Pak.
Tadi saya melihat.
Orang itu bicara sama Elsa, Pak.
Anda nggak salah lihat?
Saya yakin, Pak.
Apa jangan-jangan preman yang sama yang.
Elsa ketemu di taman itu.
Coba telepon Elsa.
Diangkat sih.

sampai ketemu di video selanjutnya
Aku
Aku
itu enggak diangkat
Aduh, kenapa jadi nggak tenang gini sih?
Gue bener-bener kepikiran sama omongannya Al dan Angga.
Gimana nanti kalau Aldebaran tes DNA Reina?
Buat mastiin kalau Rena itu anak Roy atau bukan.
Bisa-bisa ketahuan dong kalau Reina itu ternyata bukan anaknya Roy.
semoga aldebaran gak curiga
Semoga Aldebaran gak curiga.
Capek juga.
Yo. Aduh.
Begini nih, kalau asistenku cuti, jadinya aku kewalahan.
Hari ini penjualan ayam penyetku lebih dari 50 porsi.
Aduh, lumayan banyak.
Biar nanti kalau Randy sudah ketemu jodohnya.
Terus dia nikah deh.
Karena uangnya sudah sedia.
Jadi gak lama lagi.
Kalau ketemu dengan orang ini.
Akan dapat uang 1 M.
Kalau aku dapat 1 M.
Aku akan mengadakan pesta pernikahannya Randy.
Semoga aja aku yang dapat.
Tapi ini kontak personnya.
Loh, ini kan nomor handphonenya anakku Randy.
Jangan-jangan ini suruhannya bosnya ini, Pak Al.
Waduh, emang dasar ya.
Sultan sih dia.
Jadi uang 1 M itu hanya dibuang-buang begitu aja.
Tapi mudah-mudahan aku yang dapat.